Saudara Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mengatakan
Partai Demokrat bakal hancur lebur bila masih berada di koalisi yang lama.
Pernyataan AHY ini disampaikan saat berbicara dalam acara silaturahmi.
Dan buka puasa bersama Partai Demokrat di Jakarta.
AHY mengaku bersyukur karena bergabung dan menjadi bagian dari koalisi.
Pemenang Pilpres 2024 Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Menurutnya, saudara, jika Partai Demokrat masih berada di koalisi yang lama,
Maka Demokrat akan hancur lebur.
Masih di tempat yang lama. Hancur lebur, betul? Kita tahu belum selesai semua sudah ke sana kemari. Kalau kita di sana kemari.
Ya kita ditinggalkan sendiri. Alhamdulillah Tuhan dengan caranya menuntun kita bersama Bapak Prabowo. Artinya kita mungkin merasa kecewa dengan perolehan kursi kita di dalam pileg.
Tapi kita menang dalam upaya kembali ke pemerintahan nasional.
Dan ikut berkontribusi untuk memperjuangkan harapan rakyat.